Kita beralih ke berita seputar Jawa Timur.
Calon Gubernur Jawa Timur Kofifa Indar Parawansa.
Belanja kebutuhan dapur di pasar tradisional.
Di Kabupaten Tuban, Selasa siang.
Sambil bertransaksi, cagup nomor urut 1 itu juga meminta dukungan.
Serta menyerap aspirasi para pedagang.
Jika terpilih nanti, Kofifah berjanji meningkatkan mutu pasar tradisional.
Sehingga mampu bersaing dengan pasar modern.
Calon gubernur Jawa Timur ini.
Melakukan kampanye tatap muka di Pasar Baru Kabupaten Tuban.
Selasa siang kedatangan Kofifa disambut antusias.
Para pedagang dan pengunjung pasar yang mayoritas ibu-ibu rumah tangga.
Sambil menyapa para pedagang, Kofifa juga menyempatkan berbelanja kebutuhan dapur.
Di antaranya memborong buah jeruk lokal, ikan asap khas Pantura.
Namun tidak hanya meminta dukungan, mantan Menteri Sosial ini.
Juga menyerap aspirasi para pedagang.
Di pasar-pasar tradisional termasuk pasar besar ini.
Sudah membutuhkan warehouse yang bisa memberikan akses kepada para pedagang di pasar.
Untuk mendapatkan barang yang mudah diakses dan relatif kompetitif harganya.
Kalau saya berharap bahwa di seluruh pasar tradisional.
Akan dibuka bank-bank penyalur KUR.
Agen banknya bisa pedagang-pedagang yang ada di pasar.
Nah, bank-bank penyalur KUR itu kan ada penugasan dari pemerintah.
Sementara itu kedatangan Putih Guntur Soekarno.
Calon Wakil Gubernur Jawa Timur disambut ribuan warga Lamongan di pasar tradisional dan
Pasar Ikan Kota Lamongan.
Di hadapan para pedagang, Putih berjanji akan memperbaiki fasilitas pasar.
Serta menata ulang pembuangan limbah agar pengunjung nyaman berlama-lama di pasar.
Di depan ribuan pedagang, Putih berjanji akan membenahi infrastruktur.
Agar lokasi pasar ikan dan pasar tradisional menjadi lebih bersih dan nyaman.
Lingkungannya kurang sekali.
Buangan limbah dari ikan-ikan yang dibersihkan dan lain sebagainya.
Juga dibuang begitu saja di selokan.
Jadi yang pertama harus menata.
Kembali pasar ikan ini, karena kalau ini ditata dengan baik.
Kemudian dari sisi sanitasi, lingkungan, kemudian limbahnya.
Kemudian penataan untuk para pedagang-pedagangnya.
Ini bisa ditingkatkan menjadi tidak hanya sekedar pusat interaksi ya.
Tapi juga bisa menjadi pusat wisata.
Pilkada serentak 2018 diramaikan oleh banyaknya calon pemimpin muda yang berusia di bawah 40 tahun.
Lantas, apakah kehadiran para pemimpin muda membawa keuntungan?
Atau hanya sekedar aji mumpung semata?
Yuk kita simak ulasannya.
Berebut suara kaum muda yang dipastikan mengambil porsi lebih dari separuh.
Pemilih pada pilkada mendatang dipastikan akan menjadi prioritas sejumlah partai politik.
Termasuk dengan menghadirkan sejumlah calon kepala daerah di usia muda.
Emil Dardak misalkan.
Di tengah usia 30 tahunnya,
Emil terpilih menjadi Bupati Trenggalek.
Dan selanjutnya mendampingi mantan Menteri Sosial.
Khofifah Indar Parawansa.
Yang akan bertarung pada Pilkada Jawa Timur.
Ada pula Muhammad Irwansyah yang sempat terpilih menjadi wali kota termuda di Indonesia.
Kala menjadi wali kota Pangkal Pinang di usia 29 tahun.
Kini Irwansyah kembali bertarung mendampingi Saifuddin Aswari dalam pertarungan kursi Sumsel 1.
Mampu memenangkan suara Sumatera Selatan melalui program Anak Muda.
Tentunya saya senang bisa hadir bersama tokoh-tokoh masyarakat dan para pedagang di
untuk peningkatan keterampilan
Kita ini untuk peningkatan keterampilan, kami akan melakukan kegiatan dengan OKOC Kito.
Adapun perwakilan kaum hawa muda ada Caroline Margaret Natasha.
Yang sempat menjadi anggota legislatif dan mencoba peruntungannya mengikuti jejak sang ayah.
Dengan bertarung dalam pemilihan gubernur Kalimantan Barat.
Perkumpulan Pemilu dan Demokrasi Perludem mencatat.
Ada 560 calon kepala daerah yang terdaftar di bawah usia 40 tahun.
Dari 580 calon anggota kepala daerah yang mendaftar.
Dan terjadi perubahan minat pemilih terhadap pemimpin yang lebih muda.
Dibandingkan tahun 2017 dan tahun 2016.
Data menunjukkan bahwa setidaknya ada dua hal.
Yang berpengaruh kepada kelahiran para calon pemimpin muda.
Yang pertama ini mengenai politik dinasti.
Dan yang kedua, popularitas atau ketokohan orang tersebut.
Yang akhirnya bermuara kepada perebutan suara usia 20 hingga 40 tahun.
Perubahan minat terhadap pemimpin muda ini juga terjadi akibat sosial media.
Lembaga survei Center for Strategic and International Studies (CSIS) mengatakan.
Pemilih, khususnya anak muda,
Menginginkan pemimpin yang memiliki gaya komunikasi yang tidak konvensional.
Yang akhirnya mendorong kelahiran calon pemimpin muda.
Sayangnya, kelahiran para pemimpin muda ini kerap terhambat oleh struktural partai politik.
Yang masih cenderung kaku, belum lagi tersandung modal politik.
Demokratisasi di internal partai itu yang belum sepenuhnya berjalan.
Ini berkaitan dengan bagaimana tata kelola partai dilakukan.
Kaderisasi itu bisa dikatakan mandek begitu.
Mengapa kemudian kaderisasi mandek?
Karena konsentrasi partai pada kelompok-kelompok modal.
Yang juga biasanya menguasai struktur elit partai.
Jadi mereka yang membiayai partai juga biasanya menguasai struktur elit partai.
Tak sampai di situ, jika terpilih menjadi kepala daerah,
Para pemimpin muda ini juga dicemaskan lebih rentan.
Dikendalikan oleh aktor lain.
Kerentanan figur pemimpin muda ini akan lebih tinggi kalau dia berkelindan dengan politik dinasti.
Jadi politik dinasti yang bukan sekedar lahir melahirkan kekerabatan politik dari proses yang alamiah.
Tetapi kepemimpinan muda yang lahir dari politik dinasti.
Dengan mengabaikan kaderisasi dan rekrutmen politik yang demokratis di partai.
Biasanya figur-figur muda ini meneruskan.
Kekuasaan dan ambisi politik keluarga.
Dan kemudian mengesampingkan nilai-nilai meritokrasi.
Proses kaderisasi diterabas.
Lalu kemudian mekanisme rekrutmen yang berjenjang dan mengandalkan mekanisme yang menghargai struktur partai.
Itu juga tidak digunakan.
Akhirnya mereka menjadi perpanjangan atau menjadi aktor-aktor yang dikendalikan oleh kekuasaan-kekuasaan tua juga begitu.
Usia muda bisa saja memberikan satu keuntungan dan juga kerugian di waktu yang bersamaan.
Lagi, suatu partai politik diminta untuk memperhatikan kualitas kadernya.
Dan tidak hanya memprioritaskan suatu kemenangan instan,
Apalagi keberpihakan pada kekuasaan yang lama.
Noras Pasia, Jakarta.
Dan sudah bersama saya saat ini salah seorang calon kepala daerah usia muda.
Ia akan berlaga sebagai calon wakil gubernur Jawa Timur.
Sudah ada Mas Emil Dardak di studio. Terima
Mas Emil sudah mau berbincang bersama kami.
Tapi karena supaya lebih enak, supaya lebih leluasa berbincangnya.
Kita harus jeda dulu, kita akan kembali dengan Emil Dardak usai jeda berikut ini.
Tetap di layar pemilu terpercaya.
Masih bersama saya Budi Adiputro di layar Pemilu Terpercaya.
Saya yakin Anda tidak mau lama-lama lihat wajah saya karena ada yang lebih ganteng di depan saya.
Ada Mas Emil Dardak, calon wakil gubernur Jawa Timur.
Mas Emil, Anda ini kan dianggap menjadi salah satu pionir di pilkada kali ini.
Sebagai calon muda berprestasi, pernah jadi kepala daerah, ingin maju lagi jadi kepala daerah.
Unsur kemudaan itu menurut Anda atau menjadi jualan utama seorang Emil Dardak gak sih di pilkada kali ini?
Itu menjadi headline yang utama nggak sih dari Emil Dardak?
Saya harus jujur gitu bahwa memang hari ini.
Ada tren politik menuju ke usia muda, baik di dalam maupun di mancanegara. Perdana Menteri.
Usia 31 di Austria, Sebastian Kurz, kalau nggak salah Jacinta, siapa lupa saya namanya, di New Zealand juga sangat muda.
Kemudian Emmanuel Macron di Paris, di Prancis. Di dalam negeri sendiri juga banyak kepala daerah muda.
Meskipun ada Putin yang kepilih ketiga kalinya misalnya.
Meskipun ada Vladimir Putin juga yang kepilih berkali-kali misalnya.
Di Amerika justru presiden tertua mungkin ya Trump di usia 70.
Nah, saya melihat ini bahwa sebenarnya rather than kita melihat ini harus muda.
Kita melihat bahwa usia tidak lagi menjadi halangan.
Mau tua, mau muda ya, karena dengan sekarang teknologi kesehatan yang ada.
Tua pun masih bisa fit.
Sebaliknya, dengan era teknologi informasi dan perubahan zaman.
Maka kompetensi tidak bisa diukur linier dengan berapa lama seseorang bekerja. Gitu.
Ibaratnya kalau kita mengumpamakan di medan perang.
Ada yang main di safe zone terus, tapi lama gitu, dia berkarir panjang.
Ada yang main di battlefield yang medan perang yang sangat riskan.
Tapi dia cuma ikut perang 2-3 kali dan perangnya juga tidak terlalu lama.
Nah, sekarang siapa yang boleh jadi jenderal?
Mungkin yang ini malah.
yang sebenarnya masyarakat
Masa pengabdiannya lebih pendek, tapi dia di zona-zona yang lebih riskan.
Nah, menurut saya usia muda tanpa rekam jejak juga bahaya.
Rekam jejak itu mutlak.
Nah, saya merasa bahwa justru ini penghargaan kepada generasi muda.
Selama ini ada stigma muda itu artinya belum siap, muda artinya belum mampu.
Tanpa bahkan melihat dulu case by case, apakah dia punya rekam jejak, apakah dia punya karakter.
Nah, kalau ternyata misalnya tadi.
Mas Budi menyampaikan sudah pernah jadi kepala daerah, punya prestasi.
Kemudian usia muda tidak lagi dijadikan penghalang.
Maka itu adalah sebuah apresiasi terhadap generasi muda atau generasi milenial di Indonesia.
Dari Ibu Khofifah dari partai pengusung.
Dan yang lebih penting lagi dari para kiai dan ibu nyai.
Yang juga mereka menjadi pemberi pertimbangan kepada Ibu Khofifah dan pimpinan partai.
Mengenai kombinasi pasangan.

Jadi menurut Anda Emil Dardak tidak hanya unsur kemudaannya.
Yang kemudian menjadi daya tarik tapi juga punya rekam jejak.
Apa sih Mas yang Anda lakukan? Anda ini jalan 3 tahun loh jadi Bupati Trenggalek.
Banyak yang mengatakan juga orang yang kelompok-kelompok sinis juga bilang.
Ya Emil bikin apa sih 3 tahun di Trenggalek?
Atau mungkin kok kayaknya kurang komitmen sekali dengan janji politiknya untuk membangun Trenggalek.
Baru setengah jalan sudah mau mencelok ke yang lebih besar lagi.
Gimana Anda menjawab tudingan miring seperti itu?
Ada hal yang sangat penting yang banyak sekali yang sebenarnya tidak tahu.
Bahwa ini pemilihan yang dipercepat di Jawa Timur.
Pak Dekarwo itu masa jabatannya baru berakhir 2019.
Artinya kalaupun saya terpilih, saya baru akan kemudian dilantik di 2019 nanti.
Artinya saya masuk tahun keempat dari pemerintahan saya.
Of course tidak sampai akhir.
Tetapi kita lihat dulu trade off bahwa bukan sampai tahun kelima sampai.
Tahun keempat, ini trade off-nya harus ada benefitnya.
Baik untuk Trenggalek maupun untuk Jawa Timur.
Nah, kami mempertimbangkan dengan sangat matang bahwa.
Pembangunan Trenggalek ini sebagai daerah yang lokasinya paling selatan.
Paling jauh dari mana-mana.
Maka dia hanya bisa maju kalau dia menjadi sebuah gerbang, sebuah economic hub.
Nah, ini bisa dicapai dengan pendekatan wilayah.
Artinya Trenggalek ini harus sinergis dengan.
Seperti Tulungagung, seperti Blitar, yang ada di sisi timur seperti.
Apa legasinya Emil Dardak untuk membuat itu bisa terhubung satu sama lain dan bisa dinikmati oleh publik?
Nah, di sinilah yang penting.
Dalam rencana tata ruang nasional yang sudah ditandatangani Presiden.
Dan tentunya sekarang Trenggalek ini bukan lagi menjadi pusat kegiatan lokal.
Tapi sudah naik level menjadi pusat kegiatan wilayah.
Artinya Trenggalek sudah secara formal boleh dikembangkan infrastrukturnya.
Untuk melayani wilayah.
Nah, ini termasuk tentunya wilayah-wilayah sekitar tadi.
Yang lebih konkret seperti apa, Mas Emil?
Nah, ini yang kadang-kadang orang juga salah melihat.
Bahwa pembangunan itu harus dilandasi dari rencana tata ruang dan tatanan regulasi yang tepat.
Kita Trenggalek tadi saya katakan paling jauh dari mana-mana.
Tapi paradigmnya kita rubah.
Bahwa kita paling jauh dari utara, tapi kita harus terdepan di pesisir selatan.
Mumpung poros maritim dunia jadi cita-cita pemerintahan saat ini.
Maka yang paling penting harus punya pelabuhan barang.
Kalau nggak punya pelabuhan barang, kita nggak bisa jadi gerbang.
Nah, waktu saya masuk, pelabuhan barang ini memang sudah diwacanakan.
Tapi saya cek karena kebetulan saya, nah ini juga satu yang penting.
Sebelum saya di Trenggalek, saya tuh sudah hampir 14-an tahun itu berkarir ya.
Di bidang infrastruktur, di sektor keuangan.
Dan sudah pernah menjadi dirut ad interim di lembaga keuangan.
Ya, pernah di World Bank, pernah kemudian menjadi pengembangan kerangka risiko fiskal di Kementerian Keuangan.
Itu menjadi portofolio yang sangat bagus untuk anda.
Nanti kita akan masuk ke sana bahwa bukan hanya Trenggalek.
Justru skill ini yang banyak melibatkan koordinasi dan kerangka berpikir framework yang sifatnya nasional.
Ini akan sangat bermanfaat di tingkat provinsi.
Tapi kembali lagi dulu ke tadi bahwa pengalaman itulah yang membuat saya bisa.
Melihat, oh ini nih kadang-kadang teman-teman di daerah itu baru dengar omongan sedikit saja.
Sudah mengasumsikan ini pasti jalan.
Padahal di pusat itu proses lintas kementerian, proses internalnya juga sangat kompleks.
Nah, kita bicara pelabuhan, dia tidak ada di rencana induk.
Di rencana induk tidak ada, jangankan mau dibangun gitu.
Bermimpi aja nggak boleh gitu.
Maka saya kemudian menyusun lagi seluruh dokumennya dan dalam terakselerasi.
Dalam waktu kurang dari satu tahun dia resmi ditandatangan Kementerian Perhubungan.
Masuk sebagai pelabuhan mungkin satu-satunya yang utama di pesisir selatan Jawa Timur.
Itu tidak terjadi selama bertahun-tahun.
Memang ada Pacitan, ada Sendang Biru, tetapi yang menjadi fokus adalah Perigi.
Nah, yang kedua juga yang tidak kalah penting harus ada jalan ya kan.
Nah, jalan lintas selatan dari dulu juga sudah ada.
Bahkan sebenarnya diinisiasi di eranya Ibu Megawati sebagai presiden.
Cuma untuk melaksanakan itu kan harus nyiapin lahan untuk jalannya.
Nah, ini adalah kawasan perhutanan, kawasan hutan negara.
Itu proses izin pinjam pakai kawasan hutan.
Udah muter muter muter nggak pernah.
Nah, kemudian akhirnya kami lakukan pengawalan yang benar-benar konkret.
On the ground kami ikuti prosesnya step by step sehingga akhirnya terkawal.
Dan tahun ini sudah dapat kita izin pinjam pakai kawasan hutan.
Lahannya sudah tersedia.
Pendanaannya kita proses ke Islamic Development Bank.
Anggaran kita satu tahun untuk infrastruktur.
Infrastruktur bisa 150 miliarnya udah hebat.
Kami dapat hampir 1 triliun.
Buat pemerintahan, buat kas daerah, buat masyarakat.
Ya tentunya begini, infrastruktur itu bukan sesuatu yang langsung jadi.
Infrastruktur, dampak lingkungan itu bukan.
Tetapi kita sudah meletakkan step yang sudah sangat penting.
Ibaratnya mobilnya udah ke starter, tinggal jalan.
Karena apa? Pendanaannya udah ada untuk JLS.
Izin pinjam pakai artinya lahannya juga udah siap.
Pelabuhan sudah siap, anggarannya sudah siap juga.
Tetapi yang tidak kalah penting, pelabuhan kita mikir beyond.
Bukan hanya bikin pelabuhan terus nggak ada kapal yang berhenti.
Maka kita bersama dengan 7 kepala daerah.
Kebetulan saya wakil ketua umum APKASI.
Asosiasi Bupati Seluruh Indonesia membidangi infrastruktur.
Kita bikin kerjasama dengan 7 kepala daerah.
Maka kita mengembangkan pelayaran selatan-selatan.
Nah, dengan pelayaran selatan ini dirintis oleh pemerintah.
Maka daerah selatan yang belum maju ini disediakan pelayaran yang disupport.
Pemerintah yang menyediakan, bukan swasta.
Untuk mengajarkan daerah-daerah ini untuk saling berdagang selatan ke selatan.
Nah, ini adalah hal yang konkret yang mungkin bagi sebagian orang.
Saya belum melihat wujudnya, tetapi sebenarnya ini sudah sangat apa?
Itu tadi sudah terstarter karena artinya pelayaran itu tahun ini.
Sudah dianggarkan dan sudah dijalankan.
Ini kan masalah koordinasi, debottlenecking juga yang selama ini tidak.
Tidak dilakukan. Menurut Anda ini menjadi masalah tidak hanya di Trenggalek.
Tapi juga banyak sekali daerah.
Dan bagaimana Anda sebagai wakil gubernur, nanti gubernur juga bisa.
Justru itu Jawa Timur punya banyak sekali bottleneck bottleneck infrastruktur yang harus diselesaikan.
Kita punya cita-cita tol sampai ke Banyuwangi.
Hari ini yang sudah mulai jalan tol Pasuruan Probolinggo.
Ada tol Gempol Pasuruan, Gempol Pandaan, Pandaan Malang.
Pandaan Malang belum selesai.
Pasuruan Probolinggo ini sedang mau financial close katanya.
Nah, kemudian Probolinggo Banyuwangi.
Ini masih dirancang karena tidak financially feasible.
Belum lagi tol Kertosono ke Kediri yang mau dikembangkan.
Bandara yang kebetulan kita kemarin juga ikut terlibat dan sekarang sedang dikembangkan.
Nah, Madura itu ingin punya pelabuhan samudera di Tanjung Bulu Pandan yang harus terkoneksi dengan jembatan Suramadu.
Mengembangkan kawasan industri dengan menggunakan public private partnership.
Nah, semua ini sangat berkorelasi dengan apa yang kami kerjakan sebelum.
Tetapi ada kelebihannya lagi menjadi bupati.
Saya juga merasakan bagaimana sebagai kepala daerah kita berjibaku dengan urusan tapi.
Tanpa bantuan pemerintah provinsi?
berjiwaku sendiri menurut anda selalu ya
Ya enggak lah, ada lah dari.
Cuman begini, yang ingin saya tekankan bahwa selain itu.
Parameter-parameter dasar untuk mengukur kesuksesan pemerintah daerah seperti laporan keuangan kita tidak pernah wajar tanpa pengecualian.
Sepanjang sejarah kami berhasil menjadikan itu WTP.
Kami sudah merevitalisasi pasar.
Rumah sakit daerah yang selama ini tidak dapat akreditasi, kita akreditasinya bintang 5 paripurna.
Kita membangun gedung rawat inap baru, ruang operasi baru, IGD-nya sekarang menjadi sangat sangat modern.
Dan itu yang sangat terasa.
Nah itu terasa, kita membangun alun-alun baru di kota selatan, kita membangun pasar berstandar modern yang seperti yang ada di Serpong.
Itu dibangun di ada dua pasar, kita meningkatkan kunjungan pariwisata, kemudian menjadikan Trenggalek.
Sekarang kawasan pariwisatanya sudah menjadi destinasi untuk pembuatan film.
Jadi kalau mau ngomong parameter-parameter yang terukur, Adipura 3 tahun nggak pernah ada kemudian balik ke Itu yang
Bisa menjadi jualan utama.
Buat saya kita punya, insya Allah punya di tingkat mikro, tapi di tingkat makro inilah yang sangat dibutuhkan Bu Khofifah.
Karena kita ingin mempercepat pengembangan wilayah di Jawa Timur.
Mas Emil, dengan segala jualan Anda, pengalaman Anda yang pasti pasti akan sangat berguna.
Dan juga melengkapi Ibu Kofifa dengan pengalaman politiknya selama.
Anda ini kan melawan petahana nih Mas. Pastikan Anda melihat bahwa petahana banyak melakukan hal-hal yang belum maksimal dilakukan.
Dan saya akan berusaha memperbaikinya. Kita akan evaluasi petahana dan apa yang harus Anda lakukan untuk memperbaikinya di segmen berikutnya.
tetaplah bersama kami
Saya masih bersama dengan calon wakil gubernur Jawa Timur Emil Dardak.
Mas Emil, Anda ini kan melawan petahana nih yang sudah 10 tahun menjadi wakil gubernur.
Bagian dari pemerintahan Provinsi Jawa Timur ya.
Bagi Anda, apa yang membuat masyarakat, apa yang Anda bisa persuasi masyarakat bahwa memang petahana ini tidak layak melanjutkan perjalanannya lagi 5 tahun ke depan?
Dan apa yang bisa Anda perbaiki dari kekurangan kekurangan itu?
Ya, saya rasa satu, ada petahana gubernur.
Ada petahana wakil gubernur.
Saya juga dulu berhadapan dengan petahana wakil bupati.
Dan itu memang tentunya tidak otomatis kita bisa mengasumsikan bahwa minimal bisakah seorang wakil gubernur itu perform minimal sebagus gubernurnya.
Padahal kita juga mengakui bahwa tantangan ke depannya ini lebih kompleks lagi.
Ini disruption era kan, ya kan.
Karena apa? Karena Industry 4.0, cyber physical systems, bagaimana ada Trans-Pacific Partnership Agreement yang akhirnya tetap ditandatangan walaupun Amerika back off.
Bagaimana terjadi MEA sudah mulai terasa, mobility of people, bukan hanya mobility of goods and services.
Gubernur punya wewenang di situ, wakil gubernur punya wewenang untuk bisa mengakselerasi.

maksud saya bahwa tantangan ke depan untuk jawa timur ini lah yang kita harus berhasil

Ekspor kita ini di Jawa Timur ini masih struggling loh.
Dan Indonesia pun sekarang juga neraca pembayaran kita, perdagangan kita juga masih challenging ini sekarang.
10 tahun Gus Ipul dengan pemerintahannya bisa mengakselerasi itu?
Saya merasa Pak Dekarwo tentunya sudah seorang teknokrat.
Beliau birokrat lama, beliau ini.
Gus Ipul punya kelebihannya sendiri.
Nah, kami tentunya maju punya keyakinan bahwa paket Bu Khofifah dan saya.
Ini bisa lebih menjawab apa yang dibutuhkan.
Tadi kembali kepada tema muda tadi, bahwa muda bukan hanya automatically kemudian merepresentasikan jawaban untuk era milenial.
Tetapi memang frekuensi kita akan lebih mungkin sama dengan generasi yang sangat menentukan.
Dan ini memang millennials ini karena dia menjadi konsumen yang sangat technology literate.
Mereka akan menuntut inovasi dan akhirnya mereka digunakan untuk menjadi innovator di produsennya.
Maka kalau pemerintah ini punya frekuensi wavelengthnya yang sama dengan generasi milenial.
Inilah yang saya sebut Bu Khofifah, yang seorang tokoh politisi tiga zaman, tapi usia masih relatif muda loh.
Beliau itu lebih muda dari calon nomor 2 sebenarnya.
Nah, cuma beliau berani membangun jembatan untuk masa depan Jawa Timur.
Inilah sebabnya kita melihat ini bukan masalah bagaimana Jawa Timur 5 tahun ke depan.
Kami punya rencana Jawa Timur untuk 20.
Tahun ke depan, di mana kita akan mentransformasi industri-industri Jawa Timur.
Dari industri yang tentunya hanya mengolah bahan baku itu di level 1 itu menjadi level 3 dan 4.
Artinya kita harus lebih hilirisasi lagi.
Kalau dulu getah pinus diolah hanya menjadi terpentin dan gondorukem.
Kemudian sekarang kita terancam dengan industri di Kalimantan, Sulawesi yang tidak mau ngirim bahan baku.
Karena mereka juga bikin sendiri, kita harus main ke level berikutnya.
Thinner, cat, tinta, atau bahkan paint chemicals.
Punya.
Provinsi sangat tentunya semua harus bermitra dengan private sector.
Kita harus menciptakan, tapi kita bisa menjadi katalis. Bagaimana kita menggabungkan.
Makanya ini tadi, ada pusat, ada kabupaten kota.
Saya sudah merasakan di pusat bagaimana saya selama ini misalnya saya pergi ke forum investor internasional.
Untuk menarik investasi ke infrastruktur.
Saya ngerasakan jadi bupati berjibaku nganterin bantuan ke orang yang kena banjir di desa-desa.
Tapi di level provinsi ini saya udah tahu.
Apa yang bupati butuhkan?
Supaya kita bisa menjawab apa yang mereka butuhkan.
Saya juga kemudian sudah pernah merasakan di pemerintah pusat.
Yang kadang-kadang juga agak kesulitan berkoordinasi dengan pemerintah di tingkat daerah.
Nah, harapannya dengan pengalaman yang komprehensif ini.
Saya bisa kemudian mendesain bagaimana kita akan mendorong hilirisasi industri.
Aspek ketersediaan infrastruktur, daya dukung energi, daya dukung logistik.
Kemudian juga bagaimana kemudian ini dikaitkan dengan suplai tenaga kerja.
Kerjanya. Kita bangun SMK untuk menjawab industri-industri yang berpotensi seperti maritim.
Teknologi pengobatan, teknologi manufaktur, teknologi agro yang selama ini asimetrik.
Yang banyak berkembang itu malah komputer saja, 160 ribu peminat kalau nggak salah, 130.
Ribu di otomotif, padahal kita butuh juga yang teknologi pangan, teknologi.
Nah, ini kalau dijelaskan nggak ada habisnya, tapi ini hanya sedikit ilustrasi bahwa provinsi ini punya kewenangan.
Makanya balik ke isu Trenggalek tadi.
Trenggalek setengah wilayahnya hutan. Kemudian dia daerah pesisir. Dan kita harus membangun vocational school.
Ketiga kewenangan yang tadinya ada di kabupaten saat saya masuk, ini sekarang semuanya di provinsi.
Yang terakhir, tapi saya sebelum saya menutup perbincangan kita malam hari ini, Mas Emil.
Tapi saya agak khawatir gimana Anda dengan segala pengetahuan, pengalaman Anda yang cukup menakjubkan buat saya.
Saya belajar banyak dari Anda selama 20 menit terakhir ini.
Tapi gimana Anda bisa mentransfer ilustrasi ilustrasi menarik itu kepada pemilih yang sangat.
Pemilih-pemilih biasa gitu, warga masyarakat bawah gitu.
Mas Emil, ini tantangan berat juga kan?
Ya tentunya, makanya saya berharap kenapa saya datang ke CNN, saya berharap bahwa ada juga penonton-penonton yang akan tidak diam saja.
Jadi gini, selama ini politik itu ada patron.
Jadi suara-suara di akar rumput, mereka mendengarkan kepada orang yang akan promosi ke mereka.
Ini pilih yang ini gitu.
Nah, yang bahaya adalah kalau patron yang aktif adalah yang transaksional.
Nah, kita berharap.
Mereka yang punya privilege untuk bisa lebih memahami konsep-konsep ini mau outreach ke bawah.
Itu yang menjadi tangan-tangan Anda.
Pas dia ketemu tukang sayur, pas dia makan di warung kopi, dia mau cerita, tapi Pak, saya sudah dengar.
Sehingga program program yang sifatnya sangat surface atau superficial itu bisa dijabarkan.
Lo jangan cuma dengerin gratis toh, jangan cuma percaya digelontor anggaran sekian triliun.
Kamu harus melihat ke dalam.
Bahwa ini pembangunan itu tidak mudah.
Kalau muda siapa saja bisa jadi pemimpin.
nah inilah yang kita harapkan
Termasuk ruang-ruang publik juga harus diisi dengan perdebatan-perdebatan yang lebih ilustratif, yang lebih masuk akal seperti ini.
Mahasiswa profesional itu mereka sangat dibutuhkan sehingga mereka bisa menjadi patron-patron baru dalam perpolitikan Indonesia.
Oke Mas Emil, sayang sekali waktu kita terbatas sekali, tapi saya ucapkan selamat bertarung di Pilkada Jawa Timur yang sangat tidak mudah ini.
Kita akan lihat bagaimana hasilnya dalam beberapa bulan ke depan.
Terima kasih Mas Emil atas perbincangannya malam hari ini.